Danawa! Danawa. Sudahlah, tidak usah kau ladenin mereka. Mereka hanya anak kecil.
Bicara. Maaf, teman saya ini tidak tahu. Tolong jangan marah ya. Minggir! Sitangsu, Sitangsu, kau tidak apa-apa. Aku nggak apa-apa. Kamu orang jahat. Silat Prabu. Ampun, Tuan. Ayo cepat bangun. Ayo yang benar jalannya. Ayo, cepat katakan, di mana anak itu? Di mana dia? Sungguh, Tuan. Saya tidak tahu, Tuan.
Kamu bohong. Di mana dia?
Benar, benar Tuan, tidak tahu.
Kau tidak boleh menyakiti orang-orang ini.
Kau boleh menangkapku.
Tapi aku minta.
Lepaskan orang-orang ini.
Belasan tahun aku mencari.
Kau adalah orangnya.
Kita bawa dia ke markas.
Kita cari tahu.
Di mana sinar keprabon itu berada?
Aku jadi penasaran.
Kamu tuh jagoan yang diramalkan oleh orang-orang itu.
Aku nggak ngerti.
Jangan banyak bicara.
Ayo cepat.
oh ini apakah itu
Banyak ya karena.
Sudah nolong aku. Tahu.
Begitu aku lihat mukanya orang-orang Kuntala,
Wah, mukanya lucu banget, Paman.
Hati-hati paman, kau terbang.
Ayo paman, terus.
Terbang lebih tinggi lagi.
Apa yang terjadi dengan